Gibran Rakabuming Raka tak mendampingi Prabowo Subianto saat menyampaikan pidato kemenangan.
Usai KPU mengumumkan hasil pemilu 2024.
Gibran menyebut sedang menjalani tugasnya sebagai wali kota Solo.
Pasangan calon presiden dan wakil presiden 02 Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Dan juga atas nama Koalisi Indonesia Maju yang telah mengusung kami.
Ingin menyampaikan terima kasih.
Dan penghargaan setinggi-tingginya kepada seluruh rakyat Indonesia.
Yang telah menggunakan hak pilihnya pada pemilu tahun 2024.
Didampingi seluruh ketua umum partai politik pengusungnya.
Prabowo Subianto menyampaikan pidato kemenangan pertama.
Ucapan syukur dan ungkapan terima kasih.
Prabowo ucapkan pada seluruh partai koalisi Indonesia Maju.
Namun, ada satu yang hilang di tengah momen yang menggembirakan ini.
Sebagai presiden terpilih, pidato disampaikan Prabowo.
Tanpa didampingi Gibran Rakabuming Raka.
Gibran beralasan dirinya tak datang karena masih melaksanakan tugasnya.
Di kota Solo sebagai wali kota.
Prabowo waktu pengumuman ada alasan tertentu, Mas? Mungkin, Mas.
Ya karena masih kerja sebagai wali kota.
Tidak perlu memberitakan yang negatif.
Tiap hari ketemu apa tiap hari kontak juga kok ya.
Saya kan sudah berkali-kali bilang pekerjaan wali kota masih saya nomor satu.
dari hasil rekapitulasi kpu mengumumkan pasangan prabowo gibran dan mas mada
Pasangan Prabowo Gibran menang pemilihan presiden 2024.
Dengan suara sah terbanyak sebesar
Prabowo Gibran unggul di 36 provinsi dari 38 provinsi.